Sebuah video viral beredar di Desa Keser, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.
Dalam video tampak seorang pegawai desa mengabsen warga yang mendapat bantuan langsung tunai dari pemerintah pusat.
Petugas kemudian memotong dana Rp100.000 dengan dalih untuk pembangunan musola.
Setelah video tersebut menjadi viral, kepala desa memanggil para penerima dana bantuan untuk mendapatkan kembali uang yang telah dipotong oleh petugas desa.
Yang saya kumpulkan semuanya 102, yang mendapat KPM digeserkan 102 orang. 102.
Keluarga menerima BLT total senilai Rp900.000 dengan perincian bantuan Rp300.000 per bulan.
Bupati Blora yang didampingi Wakil Kepala Polres Blora pada Senin meminta kepala desa mengembalikan dana sukarela pembangunan musola kepada warga.
Kalau ada laporan yang lain, silahkan nanti langsung dilaporkan ke Satgas Saber Pungli.
Nanti akan bentuk hotline ya, hotline aduan, dan nanti akan kita proses.
Sementara itu di Sumedang, Jawa Barat, penerima BLT subsidi BBM mulai buka suara tentang adanya pungli pada 13 September lalu.
Senin siang beredar video imbauan yang diduga milik pihak Kelurahan Talun agar penerima BLT membeli kupon jalan santai ulang tahun Kelurahan Talun.
Hari Suryadi, warga RT 03 RW 05 Kelurahan Talun mengaku diharuskan membeli 5 kupon senilai Rp3.000 per kupon.

Katanya harus ada uang 30.000.
Terus nanti ambil kupon di ini, di apa, kelurahan.
Hal yang sama dikeluhkan warga RT 04 RW 05 Kelurahan Talun, Dede Gunawan.
Ia mengaku harus membeli kupon senilai Rp15.000 sebelum menerima BLT subsidi BBM.
Kalau saya mah dikasih barcode.
Katanya suruh ambil BLT BBM ke kelurahan.
Tapi dengan catatan harus bawa uang.

Polres Sumedang yang memeriksa lurah, RW, dan RT di Kelurahan Talun menyebut tidak ada pemotongan dana BLT.
Namun polisi membenarkan saat pembagian BLT ada acara gerak jalan ulang tahun kelurahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.